Andi Arief masih akan tetap seperti ini dengan gejolak politik yang membuat gonjang ganjing politik nasional, koalisi Prabowo juga semua.
Mungkin ada yang banyak yang bete juga pada Anda pasti Bang Andi ya.
Akan jadi Andi Arief yang seperti ini atau ada berubah nih bang?
Oh, gini, dalam politik ini ada politik partai, ada politik koalisi.
Koalisi itu adalah menyamakan hal-hal yang sama.
Tapi perbedaannya tetap harus dihargai secara demokratis.
Jadi debat, kemasukan dan lain sebagainya dalam koalisi itu harus hidup.
Itulah Partai Demokrat ini kepada koalisi ini sebenarnya critical support.
Jadi sayang sebenarnya.
Mendukung, tapi kalau ada hal yang nggak benar kita harus kritisi.
Di situlah baru hidup.
Jangan, mohon maaf, di koalisi sebelah kan nggak ada demokrasi.
Tuh. Nah, kalau di demokrasi ini PAN, PKS, Demokrat, Gerindra.
Harus selalu membuka demokrasi.
Justru ini Andi Arief mewujudkan demokrasi yang sebenarnya.
Bukan demokrasi sebenarnya. Oke.
Bedanya kita dengan bebek kan adalah pada pikiran kan?
Kalau bebek ikut aja, kalau pikiran ya kadang harus menolak.
oke bang andi

don trap mewujudkan bang boe
planners setelah berjuang